Kita ke informasi selanjutnya.
Joko Widodo akan berpidato sebagai presiden terpilih.
Di Sentul Convention Center Bogor, Jawa Barat hari ini.
Pidato Jokowi yang akan didampingi Wakil Presiden terpilih.
Ma'ruf Amin itu akan disampaikan dalam puncak acara.
Visi Indonesia yang diselenggarakan Tim Kampanye Nasional.
Jokowi Ma'ruf dan relawan.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Raff Raff Kaffi.
Raff Raff, bisa Anda jelaskan sejauh ini seperti apa jalannya
Kegiatan di sana jelang penyampaian pidato visi Indonesia.
Dan apakah Anda juga sudah mendapatkan bocoran terkait visi
Yang akan disampaikan Jokowi nanti?
Iqbal, betul sekali. Memang acara Visi Indonesia yang merupakan acara puncak.
Yang nantinya pada pukul 8 malam nanti akan diisi oleh.
Pidato kemenangan pertama Presiden terpilih Joko Widodo.
Dan juga Wakil Presiden terpilih Kiai Haji Ma'ruf Amin.
Yang akan lebih banyak berbicara atau juga melontarkan.
Janji-janji semasa kampanyenya akan terangkum dalam visi Indonesia.
Kita mengetahui bersama jika Anda pemirsa dan juga Iqbal mengikuti.
Bahwa kampanye Joko Widodo termaktub atau tertuang.
Biasanya akan menyampaikan dalam tiga hal atau juga tiga janji.
Ya, ini akan mengeluarkan.
Tiga kartu, di mana tiga kartu ini akan memberikan kemudahan.
Bagi rakyat Indonesia.
Yang pertama adalah kartu prakerja, kemudian juga kartu sembako murah.
Kemudian juga ada kartu Indonesia Pintar Kuliah.
Tiga kartu ini melengkapi tiga kartu sebelumnya yang dikeluarkan.
Oleh Presiden Jokowi di masa periode pertamanya.
Yaitu Kartu Indonesia Pintar, kemudian juga Kartu Indonesia Sehat.
Dan juga kartu keluarga sejahtera.
Janji-janji kampanyenya yang nanti ini tidak hanya terkait.
Masalah tiga kartu tersebut, Iqbal dan juga pemirsa.
Tetapi juga janji-janji lainnya termasuk di antaranya adalah.
Tetap meneruskan janjinya untuk membangun Indonesia.
Dalam rangka Indonesia sentris, tidak hanya di Jawa.
Melalui pembangunan infrastruktur.
Selain pembangunan infrastruktur juga ada pembangunan sumber daya manusia.
Di mana kedua hal ini atau ketiga hal ini termasuk tiga kartu saktinya ini.
Merupakan salah satu dari janji-janjinya yang semasa kampanye.
Yang dilontarkan selama 8 bulan kampanye.
Untuk merebut posisi sebagai presiden terpilih.
Untuk masa periode 2019 sampai dengan 2000.
Dan menurut jadwal juga pada pukul 8 malam nanti.
Selain melontarkan janji-janjinya, Presiden Jokowi ini juga.
Sepertinya akan menyampaikan sebuah hal lain, Iqbal dan juga pemirsa.
Di antaranya adalah merajut kembali keindonesiaan.
Di mana kita ketahui bersama.
Bahwa selama musim kampanye sampai dengan akhirnya pasca pemilihan presiden.
Ini rakyat Indonesia terbelah di kedua kubu, 01 maupun juga 02.
Juru bicara tim kampanye nasional Arya Sinulinga juga mengatakan bahwa.
Secara simbolik acara ini merupakan acara di mana tidak ada lagi di penyebutan.
1 ataupun juga 02, tetapi juga adalah.
Sebagai bangsa Indonesia.
Oleh karena itu nama dari acara ini adalah janji-janji Presiden Joko Widodo tersebut selama kampanye, artinya selama 5 tahun ke depan.
Baik, Raff Raff Kahfi, terima kasih atas informasinya itu tadi.
Raff Raff Kaffi yang melaporkan langsung dari Bogor, Jawa Barat.